Sementara itu, Kamis malam, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno bertemu dengan elit Partai Keadilan Sejahtera PKS di sebuah restoran yang ada di Jakarta Selatan.
Sebelumnya, pria yang juga menjabat sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta ini menyambangi kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Sandi yang langsung menemui awak media seusai menghadiri rapat secara tertutup dengan para petinggi PKS ini mengatakan bahwa ia diberi pesan oleh Prabowo untuk berdiskusi tentang strategi pemerintahan baru Indonesia yang nantinya berupaya untuk memperbaiki kondisi ekonomi di Indonesia.
Dalam rapat ini ia diberi mandat oleh Prabowo untuk menyamakan persepsi antara kedua partai.
Jadi ini kemitraan koalisi antara Gerindra dan PKS ini.
Dan kami sangat lega bahwa banyak sekali persamaan antara PKS dan Gerindra.
Dan seperti diarahkan oleh Pak Prabowo sendiri tadi bahwa kita cari dulu persamaannya.
Dan kita ingin memastikan isu-isu strategis lainnya itu dibahas di tingkat selanjutnya.
Tapi kita samakan dulu bahwa ini isu ekonomi.
Masyarakat yang sangat merasakan kekhawatiran bahwa.
Hidup sekarang dibandingkan dengan 5 tahun yang lalu tidak ada perbaikan.
Itu yang dibicarakan tadi.